Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto berpidato di hadapan ribuan kader Partai Gerindra.
Prabowo menyampaikan sikap politiknya dalam pidato tersebut.
Rapimnas ini diikuti kader partai yang terdiri dari DPD, DPC, anggota DPRD Kabupaten, Kota, Provinsi, dan DPR RI.
Menurut juru bicara Prabowo Daniel Anzar Simanjuntak, Prabowo sudah menyerahkan konsepsi kepada Joko Widodo.
Dan mempersilahkan Presiden terpilih Jokowi memutuskan akan menerima konsepsi tersebut atau tidak.
Sikap politik itu pertama.
Satu, Pak Prabowo sudah menyerahkan konsepsi terkait dorongan besar ekonomi Indonesia.
Dengan semangat ketahanan pangan, energi, pertahanan, dan keamanan yang kuat.
Yang kemudian yang kedua, berangkat dari konsepsi tersebut.
Bila ingin digunakan oleh Pak Jokowi dan pemerintah 5 tahun ke depan.
Pak Prabowo dan Gerindra mempersilahkan.
Namun bila tidak, kami akan tetap bekerja sama untuk kepentingan NKRI.
Pak Prabowo memutuskan untuk tetap menjaga kerukunan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Bersilaturahim dan berkomunikasi untuk musyawarah mufakat bagi kepentingan bangsa dan negara.
Pimpinan Partai Keadilan Sejahtera Mardani Alisera berharap PKS tidak menjadi satu-satunya partai oposisi.
Di periode kedua pemerintahan Presiden Joko Widodo untuk membentuk pemerintahan.
Yang baik, diperlukan oposisi yang kuat.
Mardani juga meyakini setelah pelantikan presiden dan pengumuman kabinet,
Akan ada partai lain yang menjadi oposisi.
Tidak bahagia dengan karena jadi oposisi sendirian.
Harapan kami dari awal dan doa kami seluruh partai pendukung Prabowo Sandi ada di barisan oposisi gitu.
Ini yang sehat, ini yang sesuai dengan etika dan logika demokrasi. Gitu.
Walaupun saya tetap nggak yakin ya.
Ketika pengumuman 20.
Atau 21 Oktober.
Boleh jadi ada banyak yang menjadi oposisi juga.
Sementara itu, Partai Kebangkitan Bangsa meminta Presiden Joko Widodo.
Memprioritaskan kader partai koalisi pendukungnya.
Untuk duduk di kabinet PKB.
Juga meminta kepada Jokowi agar belakangan memberi jatah menteri kepada Gerindra.
Begini, kalau di istilah makmum masbuk itu.
Jamaah yang datangnya belakangan.
Kalau datang belakangan ya mestinya duduknya masa di depan.
Yang kedua, kalau mau masbuk itu mengulang sesuatu yang tidak dikerjakan oleh.
Yang dia terlambat diulang.
Ditanya komitmennya dulu.
Artinya apakah boleh masuk, tapi dapatnya jangan sekarang, nanti aja.
Lu gabung aja dulu, tapi nggak usah dapet sekarang.
Itu maksudnya Cak Imin.
Ya itu nanti dipertimbangkan oleh Pak Jokowi kan. Mana.
Mana makmum yang sudah datang duluan.
Kalau di kita yang datang duluan baru pertama itu dapat unta kalau hari Jumat.
Oke. Artinya yang sudah selama ini bekerja untuk memenangkan Pak Jokowi itu diprioritaskan.
Sementara yang mau membantu datang belakangan sebaiknya nanti dapat bagian kalau sudah ikut bekerja selama 1 tahun. Dulu gitu ya, Ya kalau.
Kalau dianalogkan dengan makmum masbuk ya seperti itu.
Analis komunikasi politik mengatakan pertemuan empat mata antara Presiden Joko Widodo dan para ketua umum parpol non-koalisi.
Merupakan salah satu cara menunjukkan kekuatan Jokowi untuk melanjutkan kerjanya di periode kedua.
Selain itu, secara komunikasi politik Presiden juga ingin menunjukkan kepada lawan politiknya potensi kekuatan koalisi gemuk yang dimilikinya.
Namun jika koalisi ini jadi terbangun, diprediksi umurnya hanya akan bertahan beberapa tahun saja.
Sebetulnya secara publik ingin mengatakan bahwa I have power enough.
Aku mempunyai cukup kekuatan nih untuk membangunnya.
Memang kita bisa bertanya apakah itu bisa sampai 5 tahun.
Jangan-jangan sampai 2 tahun bekerja aja, kemudian 3 tahun udah ribut nanti presiden 2000.
Ingin menunjukkan bahwa kita tidak pecah-pecah amat kok.
Dan itu udah sangat sangat tambun lah istilahnya ya.
Ini sebuah koalisi yang sangat tambun.
Komposisinya jadi sapi kurus saja itu.
Ingin menunjukkan bahwa siapa yang ingin mengganggu proses ini, ya mau tidak mau pasti akan kalah.
Pasti akan kalah karena begitu tambunnya. Oh, tinggal didudukin aja sudah selesai.
Sebelumnya, Presiden Jokowi bertemu dengan sejumlah pimpinan partai non-koalisi.
Mulai dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono,
Mantan rivalnya di pemilihan Presiden Prabowo Subianto dan.
kendati yang diungkapkan kepada publik bahwa partai ini tidak bisa dianggap sebagai kekuatan koalisi yang terbaik untuk membangun kerajaan ini

Pertemuan Presiden dengan para tokoh politik ini berbicara mengenai politik kebangsaan.
Namun publik curiga bahwa pertemuan tersebut juga bicara mengenai koalisi dan calon menteri.
Jelang pelantikan Presiden dan Wakil Presiden 20 Oktober mendatang, sorotan publik tertuju pada calon menteri yang akan duduk di kabinet.
semua perhatian terpusat pada manuver jokowi sebagai presiden terpilih dalam merekrut pembantunya
namun peran wakil presiden k h maruf amin nyaris tidak terlalu bergantung pada pertemuan presiden dan wakil presiden dua puluh oktober mendatang sorotan publik tertuju pada calon menteri yang akan duduk di kabinet

Lalu bagaimana sebetulnya variabel seorang wakil presiden yakni Kiai Haji Maruf Amin dalam negosiasi politik dan memilih menterinya di kabinet? Kita akan membahasnya malam ini bersama dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Ada Mas Lukman Hakim yang merupakan Ketua Umum Arus Baru Indonesia, salah satu tim inti dari Pak Kiai Haji Maruf Amin.
Betul ya Mas ya? Oke.
Kemudian ada Bang Iskandar Manji, tim ahli dari Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan tentu saja ada Profesor A.S. Hikam, pengamat politik senior, analis politik senior.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir bersama kami di sini. Namun kita akan membahas lebih lanjut setelah jeda berikut ini. Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Tadi kami sudah menampilkan informasi-informasi soal bagaimana manuver-manuver dari partai politik untuk mendekati Presiden Jokowi menjelang pelantikan menteri.
Nah, saya mau ke Mas Lukman dulu langsung. Ini sebetulnya center of attention-nya itu semuanya ke Pak Jokowi. Karena apa-apa kemudian yang ditanya adalah tergantung prerogatif presiden.
Nah, Pak Kiai Maruf ini dilibatkan tidak sih dalam merekrut menteri-menterinya? Kok kayaknya nggak ada kemudian pernyataan-pernyataan yang keluar dari beliau dan beliau juga tidak terlihat di muka publik untuk ikut merekrut calon menteri, Mas Lukman.
Pertama kan dalam posisi beliau sendiri adalah wakil presiden. Tentu secara undang-undang atau secara peraturan pun pemilihan menteri itu adalah hak prerogatif presiden.
Yang kedua, Pak Kiai Ma'ruf itu seorang ulama.
Seorang ulama itu sangat menjaga sendiri sekali apa namanya dan sangat taat terhadap ketentuan-ketentuan seperti itu.
Tetapi saya yakin bahwa presiden sendiri sangat kenapa memilih Pak Kiai Maruf tentu ada pertimbangan pertimbangan khusus ya.
Pak Jokowi dalam hal ini maksud saya.
Ya, terutama kan Pak Kiai ini dengan basis ulama, basis keumatan, basis ormas.
Itu banyak sekali informasi yang saya kira Pak Jokowi perlu banyak tahu dalam penyusunan kabinet itu.
Tapi Mas Lukman, beliau ini mengikuti tidak sih negosiasi-negosiasi politik yang dilakukan oleh Pak Jokowi dengan ketum-ketum parpol?
Baik yang koalisi ataupun non koalisi.
Karena dalam setiap pertemuan kita tuh tidak pernah melihat kehadiran dari Kiai Maruf dalam pertemuan dengan Ketum Parpol di Istana Bogor tanggal 30.
Kemudian bertemu dengan parpol parpol non koalisi, itu gimana Mas Lukman?
Ya kalau komunikasi pastilah ada komunikasi.
Tapi kan hal seperti itu hal yang masih dalam posisi.
Sekarang Pak Jokowi bertemu sebagai masih presiden kan gitu.
Nah, dan komunikasi-komunikasi itu kan komunikasi antara beliau-beliau berdua yang semua orang tidak ada yang tahu kan itu kan.
Bahkan kami pun tidak tahu.
Tetapi kami yakinkan Pak Jokowi itu juga sebagai.
Orang yang sangat menghormati dan menghargai ulama.
Dan Pak Kiai juga pada posisi sebagai keulamaan yang saya katakan tadi punya basis massa, itu saling berkomunikasi itu.
Tapi sebetulnya Pak Kiai mengusulkan nggak sih nama-nama calon menteri yang bisa ditaruh mungkin dari kalangan NU gitu?
Ada nggak sih nama-nama yang diusulkan gitu oleh Pak Kiai gitu?
Karena nggak kelihatan sama sekali nih kita.
Kalau seperti itu kan saya katakan tadi bahwa Pak Kiai itu apa ya namanya karakter ulama itu.
Tidak ada gaya ulama.
Itu meminta itu nggak ada.
Bahkan jadi wapres saja kan Pak Kiai tidak meminta.
Jadi tidak dilibatkan sama sekali bahasanya?
Tidak dilibatkan.
Dalam artian kan tadi kan ditanyanya Pak Kiai mengajukan apa tidak kan begitu.
Berarti tidak mengajukan?
Dalam artian bahasa ulama itu beliau akan memberikan sinyal sinyal keulamaan saja.
Tapi saya katakan tadi, saya yakin bahwa dialog itu pasti ada di antara kedua belah pihak gitu kan.
Tapi kalau dikatakan harus mengusulkan sampai kemudian, ya mohon maaf, Pak Kiai ini kan bukan orang.
Partai ya.
Jadi sangat sangat mengusung keulamaannya beliau.
Meskipun beliau dulu adalah politisi, tapi sekarang beliau adalah DNA ulama.
Jadi beliau sendiri sedang menampilkan beginilah caranya ulama dalam berpolitik.
Jadi tidak sama seperti misalnya mohon maaf kalau partai kan memang mengusulkan gitu.
Secara nyata, secara terbuka, bahkan kita tahu partai ini, partai itu mengusulkan.
Pak Kiai pasti tidak akan begitu caranya.
Tapi beliau memberi masukan ataupun memberikan catatan.
Yang ini mungkin rekam jejaknya kurang atau integritasnya dipertanyakan atau pasif saja atau gimana Mas Lukman?
Jadi begini, pertama yang Pak Kiai kan, yang Pak Jokowi tahu Pak Kiai punya pemikiran tersendiri.
Terutama dari sisi kebangsaan dan ekonomi kerakyatan, kan gitu ya.
Nah, tentu pemikiran-pemikiran ini yang diadopsi oleh dalam periode kedua Pak Jokowi dengan Pak Kiai Ma'ruf ini.
Dan itu sudah apa namanya banyak sekali yang terintegrasi dalam nawacita.
Dan tentu dalam mengawal itu Pak Jokowi dan Pak Kiai Maruf lah tahu orang-orang yang tepat nanti untuk mengisi atau menjalankan pemikiran-pemikiran.
Terutama kan Pak Kiai ini membawa arus baru kebangsaan, arus baru ekonomi.
Hal seperti ini tentu ide ide itu juga sudah disertai dengan seluruh perangkat perangkat.
Oke, kalau Bang Iskandar Manji selama 5 tahun ini sebagai tim ahli Wapres bisa dibeberkan mungkin dari awal pada saat Pak Jokowi JK.
Pada saat itu terpilih, apakah kemudian Pak JK juga ikut mengusulkan, ikut menggodok bersama, memberikan usulan nama-nama atau gimana sih sebetulnya, Bang Is?
Saya kira kan itu memang hak prerogatif presiden.
Tapi sebagai seorang wakil presiden yang dipilih secara langsung bersama sama ya.
Presiden dan wakil presiden itu dipilih.
Saya kira pasti ditanya, termasuk Pak Kiai Haji Ma'ruf pasti ditanya lah, diberitahu lah.
Saya kira hanya beliau ini tidak mau buka aja gitu kan.
Tapi saya kira tidak mungkin tidak di.
Pasti diajak bicara.
Dan dalam pengalaman saya melihat dalam hubungan Pak Jokowi JK, setiap diadakan reshuffle.
Pak JK itu kadang-kadang ada di daerah, tiba-tiba beliau ditelepon suruh pulang.
Karena ada mau melakukan reshuffle.
Berarti kan ada terjadi perbincangan, terjadi diskusi.
Jadi saya kira dilibatkan.
Tapi Pak JK juga aktif mengusulkan nama-nama atau hanya menerima saja yang sudah dikumpulkan oleh Pak Jokowi gitu pada 5 tahun?
Saya kira memberikan juga pertimbangan.
Bahwa kalau misalnya disebut siapa.
Tentu tetap keputusan itu di tangan presiden.
Tapi kan dia sebagai wakil presiden tetap memberikan pertimbangan.
Misalnya beliau mengenal baik orang itu.
Oh, kompetensinya cocoknya di
Rekam jejak dan integritasnya ya diberikan catatan.
Jadi ada warna Pak JK dalam kabinet Jokowi JK selama 5 tahun kemarin ini?
Dan saya yakin juga 5 tahun ke depan pasti Pak Maruf juga ada jejaknya di situ.
Tidak mungkin beliau sebagai wapres tidak diajak bicara.
Pasti diajak bicara.
Tidak mau aja beliau dibuka ini.
Siapa yang calon menteri nanti.
Dilihat dari personalnya Pak JK kan beliau kemudian lebih kelihatan aktif ya ketimbang Pak Kiai Maruf.
Memang seperti itu pada kenyataannya pas kemarin.
Ya itu kan dilihat dari luar.
Tidak juga saya kira sepenuhnya benar ya.
Mungkin karena Pak JK ini selalu muncul di pers menyampaikan apa yang ini.
Mungkin itu dianggap aktif ya.
Kalau Pak Kiai nanti ini sudah jadi wakil presiden.
Tentu beliau akan aktif juga.
tentu beliau akan aktif juga
Artinya akan kelihatan bahwa beliau berperan dengan baik.
Oke, ini tampaknya dua politisi ini masih malu-malu.
Nanti kita pengen tanya ke Prof Hikam analisanya seperti apa.
Memang betul seperti itu.
Di belakang layar saja atau memang aktif untuk ikut mengusulkan membahas?
Kita akan kembali usai jeda, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.

berarti harus kita lihat struktur dari
Perpolitikan, kemudian fungsi dari wakil presiden dan kepribadian mereka.
Nah, kalau kita lihat Pak Yai ini, Pak Yai Ma'ruf Amin ini.
Dan kita kembalikan pada struktur dan fungsi.
Tampaknya beliau ini memilih low profile.
Karena memang secara konstitusional juga bagaimanapun.
Sehebat apa pun yang namanya wakil presiden itu.
Tetap namanya juga wakil.
Oleh karena itu semakin dia tidak obtrusif.
Tidak langsung menggebu-gebu.
Semakin dia menunjukkan bahwa dia mengikuti.
Yang kedua, struktur politik kita kan memang saat ini nih sangat didominasi oleh partai-partai politik.
Sehingga tokoh-tokoh yang muncul seperti Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin ini.
Juga apa namanya mengikuti pola seperti itu.
Nah, kepribadian, nah ini yang sangat penting.
Yang tadi dibicarakan. Menurut saya Pak Yai Ma'ruf Amin ini pengalamannya sangat luas.
Dan juga mewakili berbagai macam segmen, bukan hanya partai politik.
Nah, oleh karena itu beliau menempatkan dirinya ya seperti itu.
Jadi tidak obtrusif gitu.
Tetapi kan politik selalu ada yang di publik, ada yang di belakang.
Yang kita tidak tahu adalah seperti tadi dikatakan oleh Pak Lukmanul Hakim tadi kan.
Kita mungkin lihat dari luarnya tidak seperti itu.
karena memang secara konstitusional
Kepribadian beda dengan Pak JK.
Pak JK itu pengalaman jadi wapres itu sudah dua kali loh.
Oke, nanti kita akan lanjutkan lagi, Prof.
Seusai jeda kita akan kembali lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Saya mau tanya ke Mas Lukman.
Menanggapi tadi apa yang sudah disampaikan oleh Prof Vikam.
Menganalisa bahwa ada beberapa poin tadi, bagaimana melihatnya?
Iya, itu tadi yang saya sampaikan oleh Pak Hikam, Mbak.
Terutama kan di sini masalah kepribadian ya.
Itu yang sangat dominan dan saya katakan tadi bahwa Pak Kiai ini kan juga sebagai ulama.
Ya, yang sekarang ini tampil dalam posisi wapres sebagai ulama.
Memang beliau punya background sebagai politisi.
Tetapi pada saat ini beliau sebagai ulama.
Sehingga karakter atau kepribadian keulamaan itu yang lebih dominan.
Beliau juga sangat memahami posisi bahwa beliau adalah wakil presiden.
Ya kan, bahwa hak prerogatif di situ ada di presiden.
Meskipun secara saya kira secara komunikasi itu pasti ada.
Prof, ini kan dengan background ulama yang tadi disampaikan oleh Mas Lukman.
Bisa tidak sih sebetulnya Pak Kiai Maruf itu memerankan peran sebagai seorang wakil presiden?
Yang Pak JK sudah lakukan selama 5 tahun ini.
Mengatasi beberapa konflik itu menurut Prof gimana?
Ya bisa, tetapi caranya akan berbeda.
Tadi sudah di ujung saya katakan.
Pak JK itu pengalamannya dalam menjadi wapres itu udah luar biasa.
Sudah dua kali gitu.
Jadi seluk beluk menjadi wapres sudah beliau kuasai.
Sementara Pak Yai ini kan belum.
Tetapi beliau kan mempunyai penasihat juga.
Dan punya pengalaman sebagai orang yang sering memberi nasihat.
Jadi itu yang sekarang ini untuk pertama.
Kalinya masuk di dalam praktisi sebagai wapres.
Nah, dan ini juga waktunya masih baru kan.
Nanti di dalam perjalanan akan kita lihat.
Saya kira Pak Yai ini yang saya tahu ya.
Sebagai orang yang pernah kenal dengan beliau.
Memang tidak gerusa gerusu.
Artinya gayanya itu gaya yang lebih dingin begitu.
Tapi jangan underestimate.
Karena bagaimanapun juga beliau itu punya jam terbang.
Yang cukup tinggi.
Nah, masalahnya sekarang.
Kan kita juga harus lihat tadi struktur politik.
Apakah gaya yang seperti itu?
Yang jelas sekarang media seperti Mbak saja.
Sudah mulai mempertanyakan.
Itu juga nanti bisa mempengaruhi.
Gaya yang sudah seperti tadi ini.
Nah, dibanding dengan Pak JK jelas akan berbeda.
Pak JK itu memang orangnya sangat apa namanya talkative.
Dan apa namanya, senang di dalam rangka memberikan.
Komentar-komentar di luar dengan media dan lain sebagainya.
Karena dunia beliau itu memang begitu.
Kalau menurut Bang Iskandar selama 5 tahun ini.
Sebetulnya Pak Jokowi dengan Pak JK itu sudah bisa berbagi peran otoritas.
Pak JK diberikan porsi yang sama tidak sih?
Untuk melakukan beberapa pekerjaan pekerjaan penting gitu.
Tugas seorang wakil presiden itu ada yang terstruktur ya.
Yang terstruktur itu maksudnya.
Adalah penugasan langsung dari presiden.
Ataukah hasil keputusan rapat-rapat kabinet.
Ratas dan sebagainya.
Misalnya contoh Pak JK ditugasi mewakili negara pada beberapa pertemuan internasional.
Baik di PBB, baik di OKI ya.
Ataukah juga disuruh menangani beberapa hal hal yang sudah perlu ditangani.
Seperti misalnya pelaksanaan Asian Games kemarin gitu ya.
Itu tugas-tugas khusus yang diputuskan dalam rapat kabinet.
Dan ditugaskan kepada Pak JK untuk dilaksanakan.
Tapi sebagai seorang wakil presiden.
Ada juga yang merupakan tugas dia sendiri.
Artinya memang di mana wakil presiden itu duduk sebagai ketua dari satu tim.
Apakah itu menangani penanggulangan kemiskinan ya.
Kalau bencana itu kan sifatnya apa namanya tidak tetap.
Ada yang tetap.
Seperti tim penanggulangan kemiskinan.
Jadi selama 5 tahun beliau jadi ketuanya gitu kan.
Ada yang beliau sebagai wakil ketua tim penilai akhir.
Untuk pengangkatan eselon 1 itu kan. Nah.
Itu beliau sebagai wakil ketua.
Ada juga lagi ketua di sektor sektor lain gitu kan.
Jadi ada yang penugasan dari presiden langsung.
Atau keputusan rapat kabinet.
Ada yang memang dia sendiri yang.
Sebagai ketua dari satu tim yang dibentuk itu.
Tapi dalam beberapa kesempatan kalau kita lihat Pak JK itu kan sebetulnya sering sekali ya.
Mengkritik kebijakan dari Pak Jokowi secara terbuka.
Itu ada kita beberapa kali itu melihat.
Waktu dulu zaman Pak SBY dengan Pak JK juga beliau ini melakukan hal yang sama.
Itu kenapa bisa begitu?
Apakah karena memang personality Pak JK yang memang apa adanya?
Atau memang beliau memang harus mengeluarkan kritik terhadap partner kerjanya?
Nah, itu kan yang dibilang tadi beliau ini.
Termasuk itu masalah karakter.
Masalah apa namanya?
Tapi kritik yang diberikan itu kan juga.
Oleh Pak JK itu selalu juga disampaikan.
Dan sepanjang yang saya tahu.
Baik pada zaman SBY maupun pada zaman Pak Jokowi.
Kritik yang beliau berikan itu.
Setelah dijelaskan kepada presiden.
Mengerti bahwa begini duduk soalnya.
Perlu juga memang hal-hal seperti itu.
Disampaikan kepada publik.
Kalau ada hal-hal yang perlu di.
Dikritisi gitu kan.
Ini kan kita sudah.
Dalam kasus Pak Yai kan juga bukan tidak mungkin yang terjadi.
Itu sekarang aja sudah.
Sebelum beliau bertugas menjadi.
Wapres saja kan.
Ada sedikit perbedaan pandangan mengenai RUU KUHP kan.
Itu sudah menjadi sorotan media.
Ada yang bahkan agak sedikit.
Dalam tanda petik nyinyir gitu.
Ini belum dilantik sudah beda pendapat. Kan gitu.
Padahal itulah yang saya katakan tadi.
Bahwa gaya beliau itu kan menasihati.
Dan saya kira kalau dibaca apa yang dikemukakan Pak Yai.
Itu sangat legal formal.
Yang bisa diterima, bukan soal ngeyel ini.
Tapi memang cara berkomunikasi itu tetap akan dibaca.
Oleh publik secara berbeda beda.
Apalagi oleh media.
Nah, tadi menyambung Pak Iskandar.
Saya kira prioritas misalnya.
Periode kedua dari Pak Jokowi itu mungkin di luar negeri juga akan bisa diperankan oleh Pak Yai.
Misalnya di dalam urusan yang terkait dengan dunia Islam.
Beliau ini kan bukan cuma bahasa Inggris, tapi bahasa Arab juga sangat dahsyat kan.
Nah, ini mungkin nanti kalau fokus dari apa namanya luar negeri misalnya dalam bersih ekonomi dan politik.
Itu beliau akan bisa sangat berperan sekali.
Nah, itulah makanya pada akhirnya yang menentukan nanti itu adalah kebijakan pemerintah, terutama presiden.
Nah, yang penting adalah ada nggak chemistry antara presiden dengan wakil presiden.
Nah, yang kita lihat di dalam kasus Pak JK ya dengan Pak SBY yang pertama kan chemistry itu kemudian tidak terjadi.
Tapi saya yakin Pak JK juga belajar dari situ sehingga sekarang ini dengan Pak Jokowi yang jauh lebih junior dari beliau.
Kelihatannya chemistry-nya sangat baik.
Tapi Prof, kalau dilihat kan Pak JK dengan Pak Jokowi itu dua personality yang sangat bertolak belakang gitu.
Tapi dengan Pak Kiai Maruf ini kan cenderung dua-duanya ini sangat lebih soft, lebih tertutup.
Nah ini gimana Prof?
Enggak, saya kira kalau kita melihatnya adalah bagaimana juga dari Pak Jokowinya sendiri.
Kalau Pak Jokowinya bisa menghandle itu.
Kan orang yang seperti Pak JK yang sangat open, sangat apa namanya.
Sangat kreatif itu bisa dengan sangat baik kan dengan Pak Jokowi. Nah,
Apalagi dengan Pak Yai.
Kemungkinan juga akan ada cara beliau untuk bagaimana berbicara itu.
Mungkin tidak akan banyak di publik.
Tetapi akan lebih banyak behind the
Nah, Mas Lukman, memang sejak awal Pak Kiai itu ingin mencitrakan dirinya tidak terlalu tampil frontal ataupun setara dengan Pak Jokowi.
Atau menjaga, berusaha untuk menjaga irama karena memang presiden itu frontman-nya, atau seperti apa sih?
Atau memang sengaja tertutup?
Yang jelas Pak Kiai itu pertama sangat menghormati Pak Jokowi sebagai presiden dan juga dengan personality Pak Jokowi yang sangat menghormati Pak Kiai.
Jadi semakin Pak Kiai dihormati, Pak Kiai juga semakin menghormati.
Itu kan gaya yang saya tadi katakan itu sudah karakter ulama.
Tetapi secara komunikasi itu apakah itu yang sifatnya.
Tadi seperti ada ide-ide yang atau ada pemikiran-pemikiran yang sekiranya juga perlu disampaikan, beliau sampaikan.
Seperti misalnya waktu dalam masa kampanye pun sudah banyak penyampaian-penyampaian yang dalam tanda petik pemikiran-pemikiran kiai.
Seperti misalnya arus baru ekonomi Indonesia.
Itu kan di dalam perdiskusian waktu menyusun Nawacita kedua pun sangat hangat diskusi-diskusi tentang itu.
Tapi kan akhirnya masuk gitu.
Jadi sebetulnya ada kemudian arus baru kebangsaan, bagaimana menggabungkan Indonesia ini dalam satu kembali.
Kembali ke dalam NKRI, dalam suasana yang lebih harmonis.
Itu banyak sekali ide-ide Pak Kiai yang dalam masa kampanye saja sudah banyak diterapkan oleh Pak Jokowi sebagai presiden saat itu.
Dan ini sebetulnya hanya mungkin komunikasinya belum tampak aja ya.
Belum kelihatan gitu, mungkin masih, ya saya kira masih ada malu-malu juga lah.
Masih agak malu-malu juga karena belum resmi.
Nunggu setelah tanggal 20 mungkin gitu.
Dan di dalam negeri juga.
Saya kira tantangan Pak Jokowi ke depan ini salah satunya adalah masalah stabilitas nasional.
Kebangsaan tadi ya betul.
Nah, beliau ini Pak Yai ini mempunyai kemampuan yang mungkin sangat dibutuhkan nanti.
Karena beliau itu bisa bicara dengan kelompok, misalnya kelompok Islam lah.
Kelompok Islam yang mana pun.
Nah, tapi ini juga salah satu drawback bisa juga.
Karena begitu banyak orang yang membutuhkan Pak Yai.
Kalau tidak ada manajemen yang baik.
Bagus dalam istana wakil presiden.
Ya, ini juga bisa menjadi bagian kelemahan.
Nah, di Pak JK.
Pak JK ini kan sudah sangat berpengalaman ya.
Saya belum pernah dengar ada masalah seperti itu.
Walaupun banyak orang juga ke sana.
Bahkan Pak JK itu kayaknya memang menjadi tumpuan komplain atau ya curhatan banyak orang.
Tapi beliau punya pengalaman.
Nah, saya berharap beliau akan juga akan bisa melakukan itu dengan cara ulama tadi itu.
Kalau menurut catatan Prof Ikam.
Apa sih sebetulnya kekurangan dari Pak Kiai dan juga Pak JK kemudian yang bisa membebani Pak Jokowi gitu?
Yang selama 5 tahun ini dan kemungkinan akan terjadi 5 tahun mendatang.
Ya, kalau dari Pak Kiai kita tadi masih bicara karena belum ya.
Kalau dilihat nih sekarang ini selama 8 bulan kemarin.
Tensinya ini adalah karena tadi secara struktural yang namanya perpolitikan kita sekarang sangat ditentukan oleh partai politik.
Nah, sementara kalau.
Pak Yai ini kan lebih banyak dari basis massa yang non politik.
Nah, ini bisa juga menjadi kurang imbang begitu ya.
Tapi juga Anda bisa menjadi lebih bagus karena kemudian beliau bisa memberi masukan yang non political gitu.
Tapi lagi-lagi karena masih belum.
Kalau Pak JK itu mungkin yang bisa dianggap kelemahannya itu kalau tidak terkontrol.
Jadi kadang-kadang bisa ada polemik.
Nah, itu yang kemudian.
Publik gitu ya. Sementara.
Pak Jokowi ini kan ya khas Jawanya itu sangat sangat kuat.
Jadi menghindari sekali apa namanya wacana yang konfliktual kayak begitu ya.
Nah, oleh karena itu ya kita berharap bahwa pada periode kedua ini akan ada chemistry yang baru.
Tentu tidak akan sama.
Tapi bahwa menghadapi atau bekerja sama dengan tipe personality yang sangat spontan dan apa namanya terbuka.
Seperti Pak.
Pak JK saja beliau bisa ya.
Apalagi beliau ini yang tadi kalau benar yang dikatakan oleh Pak Lukman Hakim kan menggunakan posisi keulamaan yang tidak obtrusif ya.
Tapi saya juga mencatat karena struktur politik yang seperti ini kalau tidak di handle dengan baik ya juga bisa jadi drawback.
Gimana Mas Lukman? Itu struktur politik itu kemudian yang akan mempengaruhi nantinya dan bangunan chemistry antara mereka berdua yang kita belum lihat.
Sampai sekarang ini.
Jadi memang Pak Kiai kan hadir sebagai wapres itu dari bukan dari basis partai ya.
Kalau meskipun beliau adalah dulu pendiri PKB dan pernah di partai-partai yang lain.
Tetapi waktu menjadi wapres memang tidak dalam basis partai.
Tetapi beliau kan dalam basis massa.
Apalagi misalnya Nahdlatul Ulama gitu.
Kalau kita kemarin hitung hitungan dari misalnya dari hasil pemilihan umum saja.
Kemarin itu betul-betul basis massa Pak Kiai itu sebagai menjadi bagian yang krusial dalam pemenangan pemilu kemarin itu.
Dan itu pasti difahami.
Nah, yang sekarang hanya muncul atau kelihatan oleh media massa itu.
Karena mungkin Pak Kiai sekarang sedang menggunakan bahasa kiainya lah.
Sehingga belum tampak gitu.
Yang saya katakan tadi.
Meskipun beliau ini dulu politisi, kelihatan kok sekarang yang kami ikuti sendiri.
Kami ini mengikuti sudah lama.
Dari tahun 94 gitu.
Tapi bahasa keulamaannya itu kemudian apakah bisa menghandle persoalan persoalan politik?
Karena kan selama ini Pak JK menjadi tumpuan para politisi kalau ada apa-apa.
Nah itu gimana Mas Lukman?
Tadi kan kita sudah terbukti beberapa kejadian atau beberapa hal yang mungkin selama beliau menjadi.
Katakanlah menjadi ketua umum Majelis Ulama Indonesia ataupun di Nahdlatul Ulama.
Banyak sekali kejadian atau hal-hal yang secara nasional.
Yang sangat kelihatan sekali beliau menjadi tokoh sentral.
Yang bisa menyelesaikan masalah.
Nah, ini kami sering memandang bahwa ini kalau di orang NU kan kelihatan bahwa seperti kiai ini ada apa nih gitu.
Kadang-kadang di satu titik tertentu beliau punya pemikiran baru dan kemudian menyelesaikan masalah.
Dan itu juga ya kaitannya dengan partai-partai.
Karena secara komunikasi dengan partai pun selama ini.
Selama beliau menjadi kiai pun.
Berperan sebagai ulama pun tetap terjalin.
Jangan bicara dengan PKB atau P3 lah yang memang itu basisnya sudah mayoritas basis NU.
Bahkan dengan partai-partai yang lain seperti Golkar atau bahkan PDIP pun.
Itu selama beliau belum menjadi wapres pun itu terjalin komunikasi yang baik.
Artinya beliau sendiri punya jaringan komunikasi dengan partai partai itu.
Karena beliau paham betul membawa Indonesia dalam konteks.
Masa Islam, umat itu tidak mungkin juga di Indonesia ini tidak melibatkan partai-partai.
Ini mesti dicatat juga, Mbak.
Kekuatan seperti tadi itu juga ada drawbacknya.
Kadang-kadang ada pihak-pihak seperti katakanlah masa NU dan ini punya harapan khusus.
Yang itu yang bisa menjadi beban.
Pak JK itu misalnya beliau juga NU.
Tapi tidak mungkin diharapkan seperti Yai.
Ya oleh massa yang seperti itu.
Ini harus dikelola.
Makanya tadi saya bilang di istana wakil presiden itu kekuatan manajemen di situ memang harus.
Jadi jangan di dalamnya itu orang NU NU terus atau yang dekat.
Harus ada yang lain-lain juga di dalam.
Kalau menurut Bang Iskandar yang sebentar lagi kan, sebentar lagi ini kan akan meninggalkan.
Meninggalkan setwapres gitu kan.
Pak JK juga akan istirahat.
Nah, ini harapannya apa terhadap penggantinya nantinya dan juga timnya ini?
Yang pasti begini, bahwa persoalan 5 tahun ke depan tidak ringan.
Artinya banyak hal yang harus dipikirkan.
Apakah itu faktor eksternal ya?
Kalau kita lihat perkembangan dunia luar sekarang.
Begitu hebatnya perubahan yang terjadi.
Baik di bidang perdagangan maupun di bidang politik.
Terutama menangani masalah radikalisme.
Itu luar biasa.

Itu yang kami rasakan di kantor Wapres ini.
Di mana Pak JK ikut terlibat misalnya mendamaikan Afganistan.
Itu bukan hal yang mudah mempertemukan itu.
Nah, di situ yang kita pikir.
Ke dalam negeri juga berat.
Ekonomi kita ke depan ini tidak akan semakin baik.
Dan Pak Kiai harus mengambil juga peran itu ya.
Harus ada perannya wakil presiden.
Karena seperti saya katakan tadi, dia menanggulangi masalah kemiskinan.
Banyak lagi masalah pangan apa semua.
Itu tugas-tugas khusus yang harus beliau bisa lakukan nanti.
Nah, saya setuju dengan Prof Ikam bahwa.
Memang kantor Wapres itu harus diisi dengan orang-orang yang.
Tidak menjadi beban wakil presiden.
Tapi membantu wakil presiden dalam hal bagaimana memecahkan persoalan persoalan.
Dan itu yang kami rasakan dalam tim Pak JK itu.
Dan itu tidak mudah, Pak.
Dan tidak mudah membangun teamwork.
Ibarat adu bikin grup sepak bola ini enggak.
Pelatihnya ini harus.
Kesebelasannya harus solid dan kompak.
nah kalau menurut bang iskandar apa yang tidak mudah pak
Apa yang tidak boleh dilakukan oleh calon wapres mendatang nih dan juga timnya?
Sehingga akan merusak soliditas gitu loh antara Pak Jokowi dengan Pak Maruf nantinya.
Ya seperti saya katakan tadi.
Yang tugas seorang wakil presiden itu kan dalam undang undang dasar jelas.
Membantu tugas-tugas presiden.
Nah, yang saya katakan tadi terstruktur itu ya.
Ada penugasan yang langsung diberikan presiden.
Ada yang penugasan diberikan oleh rapat kabinet atau rapat terbatas.
Itu aja dikerjakan dengan baik.
Dan tentu harus dilaporkan terus perkembangan kepada presiden.
Ada juga tugas yang saya katakan tadi.
Sudah menjadi kewajiban wakil presiden.
Untuk menangani beberapa hal yang spesifik.
Seperti yang saya katakan masalah kemiskinan tadi itu kan.
Itu kan harus ditangani secara khusus juga.
Ini kan tidak mungkin Pak Kiai atau Pak Yusuf Kalla sendiri yang bisa mengerjakan.
Tapi kalau dia tidak di backup oleh satu tim yang kuat.
Untuk membantu pemikiran.
Memberikan apa namanya.
Kalau Pak JK sih gampang.
Kalau beliau itu coba kita kasih poin.
Oh ya, saya tahu begini, begini, begini, begini.
Jadi itu harus kuat apa yang dikatakan Pak.
Think tanknya itu benar-benar harus kuat di dalam kantor Wapres itu.
Nah, kalau dari Mas Lukman.
Bagaimana kemudian ke depannya selama 5 tahun?
Pak Kiai Maruf itu.
Bukan hanya menjadi vote getter gitu.
Ataupun ban serep lah ya bahasanya.
Karena kan selama ini banyak masyarakat yang menganggap.
Pak Maruf ini hanya menjadi vote getter kemarin pada saat pemilu.
Dan setelah itu ya sudah gitu loh, dipajang saja.
Nah, ini bagaimana, Mas?
Ya kan saya katakan tadi.
Sejak awal penyusunan tim Jokowi Ma'ruf Amin.
Itu dalam konsep Nawacita II.
Itu sudah masuk pemikiran pemikiran itu.
Yang tentu secara selain pemikiran.
Kemudian juga konsep.
Sudah disusun.
Dan pasti juga Pak Kiai dan Pak Jokowi juga sudah memahami person-person yang pasti yang.
Yang penting harus atau yang harus terlibat.
Di dalam mengawal itu.
Fokus misalnya Pak Kiai itu selalu difokuskan dalam dua hal.
Pertama adalah masalah kebangsaan.
Kita memang kemarin sempat ada gangguan kebangsaan.
Katakanlah sedikit gangguan.
Itu sudah pasti.
Dalam hal-hal yang materi-materi kebangsaan.
Itu udah pasti akan Pak Kiai menjadi.
Dimintai bantuan yang maksimal oleh presiden.
Kemudian tentang kemiskinan atau ekonomi kerakyatan.
Yang Pak Kiai mengusung tentang arus baru Indonesia.
Atau arus baru ekonomi Indonesia.
Itu yang konsepnya masuk di dalam Nawacita 2 itu.
Nah, itu juga tentu kelihatan sekali.
Sebetulnya peran atau pemikiran dan perannya ini sudah sangat diterima.
Oleh Pak Jokowi, bahkan menjadi konsep di dalam Nawacita.
Saya kira nggak gampang menyusun Nawacita.
Itu kan juga suatu pertarungan pemikiran yang luar biasa.
Prioritasnya Pak Jokowi antara lain adalah masalah kebangsaan.
Tantangan kita bukan cuma soal ekonomi yang memang sangat serius.
Tapi ini masalah kebangsaan juga begitu.
Nah, oleh karena itu memang Pak Maruf Amin ini.
Juga nanti harus menghadapi persoalan persoalan yang.
Mengharuskan beliau itu lebih inklusif.
Jadi mulai sekarang harus dibiasakan menyebut beliau itu Wapres Ma'ruf Amin.
Kalau pakai kiai-kiai terus itu rada repot. Nanti
Karena beliau akan berkomunikasi dengan banyak pihak.
Nah, ini yang paling penting.
Karena seorang presiden ini kan terlalu sibuk.
Ya, terlalu banyak persoalan yang dia harus hadapi.
Tapi di lain pihak kita sering mengalami situasi.
Ada aspirasi di masyarakat ya.
Yang tidak sampai ke pemerintah.
Tidak bisa melalui DPR.
Seorang wapres harus bisa membuka diri.
Menerima semua orang.
Siapa yang mau datang menyampaikan aspirasi.
Dari mana saja.
Dari latar belakang.
Dari agama mana pun.
Harus bisa ya.
Itulah yang dilakukan Pak JK selama ini.
Sehingga banyak masukan yang kita terima.
Oke. Mungkin harus dicari Pak JK kan. Ya, singkat saja, Prof. Kita udah mau habis nih. Ya.
Jusuf Kalla. Sekarang Pak Ma'ruf Amin.
Singkatan apa?
Jangan terlalu sering disebut Pak Yai. Gitu.
Oke, nah itu PR-nya.
PR-nya nih, PR-nya Mas Lukman. KMA. Apa? KMA.
Jadi disingkat KMA aja. Nah, itu PR-nya.
PR-nya Mas Lukman.
Dan juga timnya nanti.
Kalau JK kan orang bilang jalan keluar.
Kalau Pak Maruf Amin mungkin bisa mencari alternatif. Oke.
Bapak-bapak, terima kasih sekali.
Sudah hadir di studio CNN Indonesia malam hari ini.
Kita akan tunggu bagaimana sepak terjang.
Dari Pak Jokowi dan juga Pak Kiai Haji Maruf Amin.
Selama 5 tahun ke depan.
Dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti.
Perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kebebasan ini.